Ya, masih bersama Insight, kanker kelenjar getah bening dapat disembuhkan.
Dan Mikhail Panji Wibisono adalah buktinya.
Penyintas kanker kelenjar getah bening ini menunjukkan bahwa penyakitnya tidak pernah menyurutkan semangatnya untuk tetap beraktivitas.
Nah, cinta sang ibu juga semakin menambah semangat Panji dalam menjalani hidup.
Inilah Mikail Panji Wibisono.
Seminggu sekali, bocah kelas 5 sekolah dasar ini mengikuti kegiatan ekstrakurikuler pramuka sebagai wakil ketua Regu Rajawali.
Tak hanya itu, Panji juga meluangkan waktu bersama teman-temannya bermain futsal.
Tak sedikit pun terlihat jika Panji pernah mengidap kanker kelenjar getah bening.
Penyakit tersebut ia dapat kala berusia 2 tahun 8 bulan.
Ibunda Panji, Francisca Endah Permatasari, mencoba menguatkan diri ketika mendengar vonis dokter tersebut.
Awal pada saat vonis tumor saya berdoa cukupkan.
Berikutnya, setelah saya mendapat kanker, berita bahwa kanker.
Saya masih mencoba untuk meminta, cukupkan Tuhan.
Paling tidak kalau stadium dini kemungkinan untuk sembuh lebih besar.
Kenyataan berkata lain. Kanker kelenjar getah bening yang diderita Panji telah mencapai stadium 4.
Namun Endah selalu percaya dengan bantuan medis dan cinta.
Serta dukungan keluarga, Panji akan sembuh.
Dan itu terbukti ketika dokter menyatakan Panji sembuh dari kanker pada November 2015.
Kanker bisa dibilang penyakit yang sangat dekat dengan kematian.
Dan anak-anak itu cerdas, mereka tahu konsekuensi itu.
Nah, kita hanya sebagai pendamping anak-anak, kita mencoba untuk tetap tersenyum.
Tetap untuk mencoba untuk.
Tidak putus asa, kita jalanin sabar apa pun reaksi anak-anak.
Ya, harus kita jalankan dengan cinta.
Kini, Panji bisa tersenyum menatap masa depan.
Suatu hari nanti, ia ingin mewujudkan mimpinya untuk menjadi polisi.
Emang polisi kelihatannya kayak gimana sih di mata Panji?
Pokoknya kayak nyelamatin dunia gitu lah.
Kisah perjuangan dalam melawan kanker ini dituangkan Endah dalam sebuah buku.
Yang kini sedang dalam proses penyuntingan.
Nurina Malinda, Jakarta.
Iya, luar biasa ya kisah Panji.
Memang bergelut melawan kanker kelenjar getah bening sejak usia 2 tahun 8 bulan.
Membutuhkan perjuangan luar biasa bagi Panji dan keluarganya.
Kini kita akan berbincang lebih dalam langsung bersama mamanya Panji.
Francisca Enda Permatasari, dan Panji sendiri itu Mikhail Panji Wibisono.
Dan kita masih ditemani oleh dokter kita, Dr. Edi Setiawan Tehuteru.
Spesialis kanker anak dari Rumah Sakit Kanker Darmais.
Dan Panji ini adalah pasiennya dokter kan?
Dr. Edi dan Panji sendiri dan juga Mbak Endah.
Tadi kita sudah melihat, wah, Panji luar biasa.
Sangat aktif ya. Usianya sekarang berapa, Panji?
Tahun deh, kelas berapa?
Hobinya tadi kita main futsal ya, main gitar, apalagi hobinya?
Tapi aktif ya tiap hari ya. Makannya gimana? Enak?
So, tapi makanan yang sehat-sehat juga makan kan?
Nah, Panji sekarang merasa sehat ya?
Oke, tapi masih ingat nggak waktu sakit dulu?
Seperti apa perjalanan waktu Panji masih sakit kena kanker?
Ya, di kemo waktu itu. Waktu 2 tahun.
Apa rasanya waktu itu di kemo? Masih ingat, Panji?
Rasanya ya sakit.
Iya, sakit disuntik.
Nah, dokternya kan dokter Edi ya. Galak nggak sih dokternya?
Nggak galak ya, baik ya.
Dan apa aja yang Dokter Edi sering katakan pada Panji?
Kasih semangat apa dan bagaimana supaya cepat sembuh?
Katanya jalanin aja gitu.
Wow, luar biasa ya. Ini mamanya Panji ya, Mbak Endah Panji terkena kanker usianya waktu itu 2 tahun 8 bulan ya.
Sekarang sudah 10 tahun dan kelihatannya luar biasa.
Semangatnya yang luar biasa.
Ya, itu yang membuat dia survive sebetulnya karena dia punya semangat.
Punya semangat.
Kita pendampingnya, ibunya, bapaknya ya hanya bisa mendampingin, mendoakan, dan ya mencoba menjalani itu tadi.
Tapi perasaannya bagaimana setelah begitu lama ya, kalau tidak salah hampir 8 tahun ya menjalankan pengobatan dan lain sebagainya.
Setelah dikatakan bahwa Panji akan lebih sehat.
Bahkan mungkin sembuh.
Tentu sangat bersyukur karena penantian kami kemoterapi 3 tahun setengah, berikutnya kami harus pemeriksaan terus ya.
Dari 3 bulan jadi 6 bulan, jadi tiap satu tahun sekali.
Penantian itu memang seperti apa ya, sebuah mimpi yang kami idam-idamkan.
Tapi kami tidak terlalu berat.
Berani berharap karena kami sangat tahu seperti apa sih cancer.
Ya, jadi antara berharap tapi juga kita mencoba untuk realistis.
Nah, waktu pertama kali diketahui bahwa Panji menderita kanker getah bening ya, 2 tahun 8 bulan, pas apa yang dilakukan saat itu?
Sehingga merasa ada sesuatu yang tidak beres dengan kesehatan Panji?
Waktu itu pertama kali karena saya secara tidak sengaja meraba.
Bagian dagunya di sini ada semacam benjolan kecil.
Kalau Jawanya kadang orang bilang melanjer gitu ya.
Tapi saya kok merasa kok pertumbuhannya cepat.
Saya coba periksa, diagnosa awal waktu itu ke dokter TBC, ke arah paru-paru. Tapi
Dokter waktu itu diagnosanya TBC.
Ya, jadi ke arah paru-paru.
Karena waktu tes Mantoux tidak menandakan bahwa TBC.
Jadi seharusnya kita sudah diberikan obat untuk 6 bulan, belum ada.
Baru satu minggu saya datang lagi ke dokter.
Dok, ini Dokter yang sama ya?
Dokter yang sama, ya.
Satu minggu saya kembali, dokter bilang, "Ibu, ini reaksinya belum ada.
Baru satu minggu Ibu ke sini.
Terus, oke dok, cuman kok ini tambah besar.
Coba Ibu pulang dulu, obatnya dirutinkan, oke.
Satu minggu berikutnya saya nggak yakin lagi karena pertumbuhannya semakin besar lagi.
Dan itu persis di mana? Di leher waktu itu?
Iya, di sini.
Dan Panji sendiri merasakan juga ada sesuatu ya waktu itu.
Waktu dipegang sakit nggak, Panji?
Sakit ya, tapi terasa semakin besar ya.
Berikutnya akhirnya kita dirujuk untuk biopsi ya.
Biopsi untuk diambil.
Waktu itu sudah ada muncul yang di sini.
Yang di Di dekat dagu. Dagu, ya.
Jadi lebih ke gusi ya.
Jadi memang tidak terlalu tampak karena kan ini keras ya.
Beda dengan di sini kan pembesarannya jauh lebih besar.
Berikutnya dari biopsi itu setelah keluar dari ruang operasi untuk biopsi.
Dokter menunjukkan ada semacam bulatan kuning.
Seperti kacang kedelai begitu, kecil-kecil.
Dokter akhirnya cuma bilang, "Ibu stop obat paru-parunya."
Dokter sempat mengucapkan kemungkinan ini adalah kanker.
Tapi berikutnya langsung diralat tumor.
Saya sudah sepertinya.
Sempat shock waktu itu.
Iya, saya ngerasa dunianya sudah.
Saya cuma diam saja, saya sudah nggak bisa ngomong apa-apa.
Berikutnya sampai keluar.
Kita masih menunggu lagi karena pemeriksaan lab kan butuh waktu.
Berapa lama waktu itu setelah biopsi?
Setelah biopsi satu minggu itu keluar lab.
Tapi hanya dari rumah sakit karena ada sebagian untuk tes jaringan ada di RSCM.
Jadi kita menunggu satu minggu itu dokter bilang kemungkinan ini tumor.
Ini dokter yang sama tadi ya?
Sudah beda lagi. Sudah beda.
Jangan, itu tumor.
Berikutnya kita nunggu yang RSCM.
Itu tadi, ketika mendengar tumor saja saya sudah, Tuhan tolong cukupkan.
Dan RSCM mengatakan bahwa itu positif.
Disebutkan sudah stadium berapa? Belum, belum.
Akhirnya kita lari ke Dharmais karena itu ya beruntung kami bertemu dengan Dokter Edi.
Walaupun saya juga belum tahu siapa dokter terbaik di Dharmais.
Kami ketemu dengan Dokter Edi.
Dari Dokter Edi kita ada pemeriksaan ulang ya, Dok. Pemeriksaan ulang untuk sumsum yang mengeluarkan stadium berapanya. Ya, nah.
Dari pertama kali ditemukan benjolan ya di lehernya Panji sampai akhirnya bertemu dengan Dokter Edi, berapa lama waktu yang
Hampir satu bulan.
Hampir satu bulan ya.
Karena nunggu untuk hasil lab jaringan itu memang agak lama.
Dr. Edi ya, pertama kali melihat Panji dan kondisinya bertemu dengan Mbak Endah.
Apa kira kira waktu itu yang Dokter Edi lihat ini?
Sudah stadium berapa dan mungkin harusnya lebih awal dibawa ke Dharmais atau bagaimana?
Ya, itu tadi seperti saya katakan kan bahwa gejala kanker kadang gejalanya menyerupai penyakit-penyakit yang lain.
Termasuk TB tadi kan diagnosa.
Karena biasanya itu tadi.
Makanya untuk membedakan apakah benjolan itu
Kanker atau bukan.
Saya suka kasih tips ke teman-teman tuh biasanya.
Kalau seandainya kita jumpai benjolan.
Hari ini, let's say sebesar kacang merah, ya.
Minggu depan masih sebesar kacang merah.
Sebulan masih sebesar kacang merah.
Itu biasanya jinak tuh, gitu loh.
Tapi kayak tadi Bu Enda udah sampaikan.
Mungkin hari ini sebesar biji kacang hijau.
Nggak usah tunggu seminggu, 2-3 hari lagi udah sebesar biji kacang merah.
Kemudian sebesar bola bekel.
Sampai akhirnya segede semangka dalam waktu yang sangat cepat.
Itu bukan jinak tuh biasanya.
Sudah mulai ganas ya.
jadi saya bersyukur
Nggak nunggu sampai 6 bulan obat TBC-nya habis.
Tapi ya itu tadi dibutuhkan suatu apa ya?
Bisa dibilang kepekaan ya dari seorang.
Jadi kira-kira waktu Panji datang ke Dokter Edi sudah ada stadiumnya atau masih?
Ya, stadium pada saat itu dilakukan aspirasi sumsum tulang itu juga.
Ya, untuk melihat apakah sudah menyebar sampai sumsum tulang.
Dan ternyata pada saat itu sudah menyebar ya.
Nah, kalau sudah menyebar sampai sumsum tulang ya artinya itu harus sudah ditindak.
Kita sebut itu stadium.
Baik, kita istirahat sebentar ya.
Tapi kita akan lanjutkan.
Kita tunggu dulu ya, Panji ya.
Masih sabar ya.
Ini sepatunya lucu sekali tapi.
Dan setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan perbincangan mengenai upaya pengobatan kanker pada anak seperti Panji.
Tetaplah bersama kami dalam Insight.